Rentetan bencana alam di sejumlah daerah masih melanda hingga pekan ini.
Pada Selasa 19 Januari, banjir bandang menerjang permukiman PTPN Gunung Mas, Kabupaten Bogor.
Banjir disebabkan intensitas hujan tinggi dan mengakibatkan longsor dengan skala kecil.
Tiga rumah dan satu unit warung rusak berat dan 637 orang mengungsi.
Menurut laporan, tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Dari 13 kabupaten dan kota di Kalimantan Selatan masih terendam banjir.
Bencana ini tercatat sebagai bencana terbesar dalam 50 tahun terakhir di Kalimantan Selatan.
Setidaknya 506 ribu jiwa mengungsi dan 104.521 rumah warga terendam.
Dalam kunjungannya ke Kalimantan Selatan pada 18 Januari lalu, Presiden Joko Widodo menyatakan
Tingginya intensitas hujan selama berhari-hari menjadi penyebab Sungai Barito meluap. Namun
Ketua Tim Juru Kampanye Hutan Greenpeace Indonesia Ari Rompas menepisnya.
Menurutnya banjir disebabkan daerah tutupan hutan yang berkurang drastis.
Dampak dari pembukaan lahan perkebunan kelapa sawit.
Gempa besar kembali mengguncang timur Indonesia.
Gempa magnitudo 7 mengguncang laut tapal batas Indonesia Filipina di Sulawesi Utara pada Kamis malam 21 Januari waktu Indonesia Tengah.
Guncangan gempa terasa di Kabupaten Kepulauan Talaut.
Selang sehari, gempa kembali mengguncang Kepulauan Talaud dengan magnitudo 5,1.
BMKG menyatakan gempa tidak berpotensi tsunami, namun gempa mengakibatkan sejumlah rumah rusak dengan kategori ringan dan sedang.
Dalam sepekan ini telah terjadi 42 gempa di Kabupaten Mamuju dan Majene.
BMKG Wilayah 4 Makassar menyatakan gempa akan masih berlanjut hingga 3-4 minggu ke depan.
Dari data Basarnas, 90 orang meninggal dunia dengan 79 jiwa meninggal di Mamuju dan 11 jiwa di Majene, serta 3 orang korban lainnya dinyatakan hilang.
Calon tunggal Kapolri Komjen Pol Listyo Sigit Prabowo telah melalui uji kelayakan dan uji kepatutan atau fit and proper test pada Rabu 20 Januari 2021 di gedung DPR.
Dalam presentasinya, Komjen Pol Listyo Sigit memaparkan komitmennya untuk merevolusi Polri.
Di antaranya keadilan dalam.
Penegakan hukum, memerangi terorisme dan narkoba, melibatkan influencer dalam kampanye virtual police, hingga menghidupkan kembali Pam Swakarsa dan mewajibkan anggota polisi mempelajari Kitab Kuning.
Kamis 21 Januari dalam rapat paripurna, seluruh anggota DPR menyetujui Komjen Pol Listyo Sigit Prabowo sebagai Kapolri.
DPR akan menyerahkan hasil keputusan tersebut ke Presiden Joko Widodo.
Calon tunggal Kapolri Komjen Pol Listyo Sigit saat ini menjabat sebagai Kabareskrim Polri.
ia merupakan lulusan akademi yukup polisian tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh satu
Komjen Pol Listyo Sigit akan menggantikan Jenderal Polisi Idham Azis yang akan pensiun pada Februari 2021 mendatang. Dengan saya mengantar beliau, ini merupakan tradisi baru yang
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi resmi menutup operasi SAR pencarian korban pesawat Sriwijaya SJ182 pada Kamis 21 Januari 2022.
Hal ini disampaikan dalam konferensi pers.
Di posko pencarian Terminal JICT Dermaga Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Menhub menyatakan keputusan ini diambil setelah operasi SAR berjalan selama 13 hari sejak pesawat mengalami kecelakaan pada Sabtu 9 Januari 2020.
Kepala Basarnas Marskal Madya TNI Purnawirawan Bagus Puruhito yang turut hadir menyatakan,
Meski proses evakuasi ditutup, Basarnas akan tetap membuka posko aduan.

kepala basarnas marskal madiateni purnawirawan bagus puruhito yang turut hadir menyatakan
Yakni bagian dari black box yang masih hilang untuk mengetahui pasti penyebab jatuhnya pesawat.
Namun pencarian CVR di lapangan akan dikomandoi oleh Komite Nasional Keselamatan Transportasi atau KNKT.
Bagus menjelaskan keputusan yang diambil sudah melalui beberapa pertimbangan.
Seperti pertimbangan teknis, hasil temuan bagian tubuh korban, pertemuan dengan pihak keluarga korban,
Serta masukan dari berbagai unsur di lapangan.
Pada hari terakhir pencarian Kamis lalu,
TNI Angkatan Laut menyerahkan tiga kantong berisi serpihan kecil pesawat Sriwijaya Air SJ182 PKCLC.
Kepada Badan SAR Nasional.
badan sar nasional
Selama proses pencarian.
Tim SAR menemukan 324 kantong jenazah berisi bagian tubuh,
Kantong serpihan kecil pesawat.
Dan 54 bagian besar pesawat.
Adapun sebanyak 43 korban telah berhasil diidentifikasi.
Tim evakuasi juga menggelar upacara tabur bunga bersama keluarga dan kerabat korban.
Dari atas KRI Semarang di lokasi jatuhnya pesawat.
Sebagai penghormatan terakhir bagi para korban.
I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear that I will.
Amerika Serikat kembali memiliki presiden dan wakil presiden baru.
Saat Joe Biden resmi menjabat presiden ke-46 Amerika Serikat 20 Januari 2024.
Joe Biden disumpah oleh Ketua Mahkamah Agung John Roberts di Capitol Hill, Washington DC.
Sementara Kamala Harris disumpah sebagai wakil presiden oleh Hakim Agung Sonia Sotomayor.
Dalam pidato pertamanya sebagai presiden, Biden mengingatkan pentingnya persatuan.
Menjadi presiden bagi semua warga Amerika.
Di hari pertamanya, Biden juga menandatangani perintah eksekutif.
Yang meliputi pengetatan protokol kesehatan.
Dan mencapai target 100 juta vaksinasi dalam 100 hari ia menjabat.
Biden juga membatalkan sejumlah kebijakan yang dibuat oleh presiden sebelumnya, Donald Trump.
Di antaranya menghentikan pembangunan tembok perbatasan dengan Meksiko.
Serta izin pembangunan saluran pipa XL Keystone.
Yang menyalurkan minyak dari

Pelantikan Biden Harris tidak dihadiri oleh Donald Trump.
Sebelumnya, Presiden ke-45 Amerika tersebut meninggalkan Gedung Putih menuju Florida.
Di hadapan pendukungnya, Trump sempat mengucapkan rasa bangga dan hormat.
Kepada warga Amerika yang sudah mendukungnya selama 4 tahun.
Trump pun mendoakan kesuksesan bagi pemerintahan Biden.
Ia yakin kondisi Amerika akan lebih baik karena ia mengklaim sudah memberikan fondasi yang kuat.
Dalam pemerintahan untuk penerusnya.